Kepala Badan Pengelola Keuangan Haji Anggito Abimanyu mengatakan,
BPKH siap mentransfer biaya haji ke Kerajaan Arab Saudi.
Total biaya yang siap ditransfer adalah 7,5 triliun rupiah.
Jumlah yang kami sediakan sudah sesuai dengan apa yang telah menjadi kebijakan.
Pemerintah dan disetujui oleh DPR.
Untuk itu kami sudah siap mentransfer dana tersebut.
Kepada Kerajaan Arab Saudi melalui pelayanan hotel, catering.
Dan Transportasi melalui Kementerian Agama.
Penyelenggaraan haji sebenarnya membutuhkan biaya 81,7 juta rupiah per orang.
Namun dengan subsidi pemerintah, setiap calon hanya diminta membayar 39,9 juta rupiah.
Pelunasan biaya perjalanan haji bisa dilakukan di salah satu dari 30 bank.
Penerima setoran biaya perjalanan ibadah haji.
Sementara untuk konfirmasi pelunasan dapat dilakukan di bank penerima setoran.
Yang sama.
Atau di kantor Kementerian Agama Kabupaten Kota.
Sejak awal, masa pelunasan yaitu di tanggal 9 Mei.
Sebagian besar calon telah melunasi biaya perjalanan haji.
Untuk saat ini kita sudah dialokasikan data dari Kementerian Agama.
Kita dipercayakan untuk melakukan pelunasan keberangkatan haji.
Untuk tahun ini tuh ada 3.998 orang.
Untuk data kemarin pada tanggal 18 jam 6 malam itu.
Kita sudah melakukan pelunasan sekitar 3.646.
Untuk ini sih tinggal 9 orang aja.
Mudah-mudahan sih diperkirakan hari ini akan dilakukan pelunasan seluruhnya.
Kloter jamaah haji pertama akan berangkat tanggal 4 Juni.
Sejumlah syarat ditetapkan pemerintah Arab Saudi dalam perjalanan haji kali ini.
Di antaranya, perjalanan haji hanya diperbolehkan bagi yang berusia di bawah 65 tahun.
Dan telah menerima vaksinasi lengkap COVID-19.
Yang disetujui Kementerian Kesehatan Saudi.
Monika Konado, Fajar Indrajaya, Jakarta.